Saat ini semakin banyak orang yang sadar akan pentingnya hidup sehat, terutama terkait asupan makanan.
Bagi sebagian orang, peluang ini dijadikan untuk meraup cuan.
Hidangan yang ditawarkan pada catering sehat tak hanya sekedar mengenyangkan dan nikmat.
Namun, nutrisi yang terkandung dalam makanan atau hidangannya juga menjadi nilai jual utama dalam bisnis ini.
Seperti Lufian, yang memulai bisnis catering sehat ini karena terbiasa mempelajari nutrisi makanan.
Berawal dari menawarkan menu-menu makanan sehat buatannya ke kerabat terdekatnya dan ia merasa mendapatkan respon yang baik.
Ia pun berani membuka Healthy Go pada tahun 2019 lalu.
Di mana pada saat itu kompetitor menjual di
Range harga 80 sampai 120 ribu, kita menargetkan di bawahnya yaitu di 40 ribu pada saat itu. Gitu.
Jadi customer yang tidak mampu membeli catering yang lagi viral pada saat itu beralihnya ke kita.
Lufian bermodal 2 juta rupiah saat awal memulai bisnisnya.
Modal tersebut ia gunakan untuk menyewa tempat usahanya saja.
Untuk peralatan memasak dan lainnya, ia mendapatkan pinjaman dari teman-temannya.
Yang didapat Healthy Go mencapai di atas 1 miliar rupiah per bulan.
Bahkan sudah melewati 15 miliar rupiah per tahun.
Ia menjelaskan faktor penting dalam menjalankan usaha adalah konsisten dan pastikan produk yang ditawarkan memiliki kualitas terbaik.
Nah, jadi harus perhatikan produk dan terus konsistensi jalani dan terus juga mau selalu bertumbuh dan menerima masukan.
Berbeda dengan Jason yang menjalankan bisnis catering sehat My Meal Catering sejak 2015 lalu ini.
Bisnis yang dimulai karena keluarganya memahami betapa sulitnya memasak bagi seseorang yang memiliki riwayat penyakit yang membutuhkan asupan makanan khusus.
Jadi kita nggak cuma ngelihat maksudnya potensi bisnisnya aja, tapi memang kita trying to solve the problem in the society gitu.
Jadi itu mungkin yang pertama.
Kemudian yang kedua, sebenarnya memang pola makan sehat itu.
Seharusnya by default itu seperti itu.
Dengan fenomena sekarang mungkin makanan banyak yang kurang sehat.
Atau misalkan masyarakat kurang teredukasi bagaimana cara mengatur pola makan sehat.
Justru itu yang seharusnya dibenarkan.
Bisnis catering sehat ini pun cukup menjanjikan karena memiliki konsumennya tersendiri.
Omset My Meal Catering saat ini sudah mencapai 600 juta per bulan untuk masing-masing cabang.
Menurut Jason, inovasi diperlukan dalam berbisnis.
Inovasi inovasi inilah yang menjadi salah satu alasan bagi para pelanggan atau konsumen memilih catering makanan sehat.
Jadi saya di usia sekarang ini punya concern kesehatan.
Karena kolesterol saya itu sudah bertahun-tahun tinggi, nggak pernah turun ya, nggak.
Nah, sehingga pikir pola makan bagaimana sementara saya sangat sibuk ya aktivitas gitu ya.
Nah, sehingga saya berpikir untuk "Ah, udahlah catering ini aja ya, diet catering ya, saya catering sehat."
Bagi Anda yang ingin mencoba bisnis ini,
Jangan lupa untuk mempelajari terlebih dahulu tips dan trik dalam dunia bisnis catering makanan sehat.
Graciela Pangaribuan, Fajar Ahmad, Jimmy Chandra, Jakarta.